Pemerintah menjanjikan Bendungan Jati Gede akan selesai pada tahun ini sehingga sudah bisa berfungsi pada awal tahun 2017.
Presiden Joko Widodo meninjau langsung pembangunan Bendungan Jatigede di Sumedang, Jawa Barat.
Ya, Presiden ingin mengetahui sejauh mana proses penanganan Bendungan Jati Gede ini.
Sejauh ini ketinggian air sudah mencapai 224 meter dari permukaan laut sehingga diprediksi pada tahun 2017 nanti.
Pengenangan akan selesai sepenuhnya.
Awal tahun depan, seluruh infrastruktur telah dapat dinikmati oleh masyarakat.
Masalah lain seperti pembangunan infrastruktur, jalan lingkar dan ganti rugi warga juga ditargetkan beres pada tahun ini.